Serbu diskon hanya di Motion Pay. Cepat, sampai dapat. Bagus, bagus. Anak kecil.

Atu, nggak kuat bawa semuanya. Makasih, Tarsan. Makasih, Tarsan. Ente emang baik. Wah, selamat siang, Bos. Cok.
Saya lacak. Cok.
Iya, Bos. Lu jangan main-main sama gua ya. Lu inget? Iya.
Lu masih punya utang banyak sama gue.
Bos. Jadi, lu harus ngasih sesuatu yang
Sama gua. Yang spesial. Iya, Bos. Atau leher lo ini gua.
Kenapa kalian diam aja? Enggak, Bos. Mau saya
Tampol-tampoli? Hah? Jangan, Bos, jangan. Jangan ya. Pokoknya cari itu anak sampai dapat. Udah pergi. Hah? Pergi, pergi, pergi. Ayo, sampai dapat. Aduh, Bos. Aduh, Bos. Aduh. Cepat, sampai dapat. Bagus, bagus, bos.
Sebentar lagi kamu pasti saya tangkap.
Papa pulang. Masuk, Pak. Papa! Papa! Saskia sayang. Sehat kan? Lihat, Papa bukan apa? Ada buat kamu. Ambil. Oh. Kasih ya, Pak. Oh, jadi itu apanya Kak Saskia. Seneng deh kalau punya papa. Papa baik banget. Ayo Saskia.
Ngotor-ngotorin rumah aja.